Kebakaran di Lapas Kelas 1 Tangerang, Banten membuat petugas lapas di daerah lain kian ketat memeriksa sistem pengamanan kebakaran di Cilegon, Banten.
Petugas intensif melakukan pengecekan keamanan instalasi listrik serta menambahkan alat pemadam kebakaran di tempat-tempat strategis di dalam lapas kelas 2 Cilegon.
Inilah kondisi bangunan lembaga pemasyarakatan atau lapas kelas 2 di Cikerai, Cilegon, Banten.
Jumat pagi, bangunan kokoh yang dioperasikan 7 tahun lalu itu dilakukan pemeriksaan alat-alat kebakaran yang ada di dalamnya pada Jumat pagi.
Dari hasil pemeriksaan yang dilakukan, petugas Lapas Cilegon memastikan seluruh instalasi listrik yang ada masih cukup aman.
Untuk kapasitas kamar warga binaan yang ada di Lapas Cilegon sendiri terhitung berjumlah 700 kamar.
Namun pada saat ini warga binaan yang berada di Lapas Cilegon total 1.642 orang.
Menurut Kepala Lapas Cilegon, pemeriksaan rutin dilakukan.
Sekitar mulai dioperasionalkan 6 sampai 7 tahun yang lalu. Jadi dengan kata lain, bangunan kita ini masih dalam keadaan aman, kondusif terkait instalasi listriknya.